Sebelum diserahkan ke pihak keluarga di Jambi,
Jasad Brigadir J atau Nofriansyah Yosua Huta Barat telah diautopsi.
Hasil autopsi itu nantinya akan dikirim pihak kepolisian ke Komnas HAM.
Sementara itu dikutip dari detik.com,
Keluarga Brigadir Yosua sendiri sempat meminta agar dilakukan autopsi ulang.
Permintaan ini disampaikan lantaran keluarga menilai kematian Brigadir Yosua sarat kejanggalan.
Kadiv Humas Polri, Irjen Dedi Prasetyo menyatakan bahwa autopsi ulang dimungkinkan dalam rangka keadilan.
Autopsi ulang itu disebut merupakan wewenang dari tim forensik.